Polda Metro Jaya juga memastikan tidak akan memberikan surat pemanggilan lagi terhadap Rizieq Shihab dan 5 tersangka lain.
Polisi akan melakukan penangkapan kepada Rizik Syihab dan kelima tersangka tersebut.
Perihal penangkapan Rizieq Shihab disampaikan Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Yusri Yunus pada Jumat siang di Mapolda Metro Jaya.
Setelah ditetapkan sebagai tersangka, kuasa hukum Rizieq Shihab, Aziz Yanuar, sempat meminta penjadwalan ulang pemeriksaan kliennya sebagai tersangka.
Namun Polda Metro Jaya memastikan tidak akan memberikan surat pemanggilan lagi.
Para tersangka dinilai telah melakukan hasutan atau ajakan untuk berbuat pidana serta melanggar Undang-Undang Kekarantinaan Kesehatan.
Kemarin sudah dijelaskan.
Kemarin sudah dijelaskan.
Ya, saudara MRS, ini saya tegaskan lagi.
Panggilan saksi pertama tidak datang.
Panggilan saksi kedua tidak datang.
Kemarin sudah ditegaskan tidak ada lagi.
Polda Metro Jaya dalam hal ini akan melakukan penangkapan terhadap MRS.
Sekali lagi saya ulangi, Polda Metro Jaya akan melakukan penangkapan terhadap MRS.